Yuk ikut Om.
Mau ajak kamu ketemu papa sama mama.
Launching kosmetik Putri Ayu.
Sejak kapan, Sa?
Kamu jadi brand ambasador Putri Ayu Kosmetik.
Kok suami kamu sendiri nggak tahu?
Aku minta maaf ya, aku udah nutupin ini semua dari kamu.
Aku minta kamu berhenti kerja.
Bukan untuk kepentingan aku, Elsa.
Tapi buat kepentingan kamu juga.
Dia juga anak kita.
Tapi ini aku butuh kerjaannya, sayang.
Aku bener-bener gak paham sama kamu.
Aku minta sama kamu berhenti kerja baik-baik.
Bukan berhenti kerja untuk selamanya.
Hanya selama masa kehamilan kamu, Elsa.
Kamu udah bohongin aku. Dan aku yakin kamu pasti udah bohongin mama. Iya kan?
Aku benar-benar kecewa sama kamu, Elsa.
Kamu udah keterlaluan.
Elsa kali ini udah benar-benar masih aja terus bohongin aku.
Tuh jadi banyak kan. Mana lagi? Ayo, ayo main lagi.
Tuh, banyak ya.
Seneng loh Om ketemu di sini.
Tadi aku ulang tahun.
Tadi Rena ulang tahun. Iya.
Allah, selamat ulang tahun ya sayang.
Om doakan kamu itu tetap sehat terus dan yang pasti jadi anak yang baik ya.
Boleh main balon?
Kita main balon ya.
Oke, sip. Mana balonnya?
Satu, dua.
Satu, dua, tiga.
Coba lebih kencang lagi.
d prima yea pak
Tuh, banyak.
pecahi tuh tuh
Makasih ya, Mas.
Sore, Pak, saya mau info kalau Pak Nino datang lagi.
Nino lagi. Ngapain sih dia datangin Rena terus?
Yuk ikut Om.
Om mau ajak kamu ketemu papa sama mama.
Yaudah yuk, siap-siap.
Permisi, maaf Rena harus pergi.

ketika adik adiknya ada di rumah
Tiba sakit. Sakit.
Saya sudah pisahkan Reina dari Panino.
Sekarang saya akan membawa Reina.
Ke tempat Bapak.
Tadi kata Andin papa mau ketemu sama Rena ya?
Tadi Andin bilang.
Dia mau tanya dulu sama kamu.
Jadi Pasti boleh dong, Pak.
Alhamdulillah, Papa senang sekali dengarnya.
Ada waktu kok, Papa ada waktu hari ini.
Untuk anak papa, untuk cucu papa, papa selalu punya waktu.
Terima kasih banyak, Pak.
Saya tunggu di rumah ya, Pak.
Ya, Papa segera ke sana ya.
Makasih karena kamu sudah baik.
Kok aneh ya?
Kenapa gue lebih rela Andin dan papanya ketemu Rena?
Dibandingkan Nino yang datang ketemu Rena.
Gue begini apa karena gue pengen nyenengin Andin?
Atau gue cemburu sama Nino?
Mas, aku kamar dulu ya.
Enggak, enggak.
Gue gak cemburu.
Karena dia udah bikin Rena sakit waktu itu.
Untuk ketemu papanya, jalan-jalan.
Senang ketemu papanya.
Ya udah kalau gitu.
Kan kamu mau main sama papa, ketemu papa.
Oke, sama Om Randy dulu sekarang.
Jagain ya Randy ya.
Permisi ya, Bu.
Pasti ketemu mama.
Lagi-lagi Rena sebut mama.
Siapa sih sebenarnya?
Mama yang sering disebut sebut sama Reina.
Kamu tahu nggak sih sebenarnya?
Yang suka disebut mama sama Rena tuh siapa sih?
Saya nggak tahu, Bu.
Bener kamu gak tahu?
Saya nggak tahu sama sekali.
Maaf ya Bu, soalnya Pak Al bilang saya nggak boleh cerita.
Rahasia apa yang disembunyikan sama Al?
Kita ke rumahnya Al sama Andin yuk.
Jadi Al sama Andin baru ngangkat anak.
Papa mau ketemu anak itu.
Sayang. Halo, Ma. Kamu kenapa, El?
Harus kayak gimana, Ma?
Sampai jumpa.